Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Mabes Polri menyatakan tidak melakukan kriminalisasi terhadap siapa pun terkait penangkapan terduga teroris.
Yang dilakukan Densus 88 termasuk anggota Komisi Fatwa MUI.
Dalam jumpa pers pada Rabu siang, Karopenmas Divisi Humas Polri,
Brigjen Polisi Rusdi Hartono menyatakan bahwa Densus 88 telah mempelajari. Ini bisa membuka
Bahwa tindakan-tindakan yang dilakukan oleh Densus 88 anti teror Polri.
Tidak ada upaya-upaya untuk melakukan kriminalisasi kepada siapa pun.
Termasuk juga kegiatan Densus yang dilakukan di Bekasi pada tanggal 16 November 2021 kemarin.